Ya, sebenarnya peraturan tentang kewajiban memiliki garasi bagi pemilik kendaraan bermotor terutama roda 4.
Sebenarnya telah berlaku di DKI Jakarta sejak tahun 2014.
Dalam pasal 140 ayat 1 dinyatakan setiap orang atau badan usaha pemilik kendaraan bermotor.
Wajib memiliki atau menguasai garasi.
Ya, ini dalam pasal 3 dan juga 4 dijelaskan surat tanda nomor kendaraan bermotor akan diterbitkan.
Jika ada surat kepemilikan atau mempunyai garasi.
Peraturan yang mewajibkan pemilik kendaraan bermotor terutama roda 4 memiliki garasi.
Sebenarnya telah berlaku sejak tahun 2014.
Namun lagi-lagi penerapannya belum maksimal.
5 tahun lalu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menerbitkan Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2014 tentang transportasi.
Dalam pasal 140 ayat 1 disebutkan, setiap orang atau badan usaha pemilik kendaraan bermotor.
Wajib memiliki atau menguasai garasi.
Hal ini juga diperjelas dalam ayat 2 yang melarang menyimpan kendaraan bermotor.
Di ruang milik jalan.
Persoalan garasi ini juga diperkuat oleh ayat 3 dan 4 pasal 145.
Yaitu kewajiban memiliki atau menguasai garasi.
Yang dibuktikan dengan surat bukti kepemilikan garasi dari kelurahan setempat.
Surat bukti tersebut menjadi syarat penerbitan STNK.
Dalam pasal 3 dan 4 sangat jelas dinyatakan.
STNK akan diterbitkan jika ada surat kepemilikan atau mempunyai garasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.